Dana desa menjadi salah satu bahasan yang menarik perhatian pada rapat tahunan Dana Moneter Internasional dan Bank Dunia di Nusa Dua, Bali 8-14 Oktober 2018.
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal Eko Putro Sanjoyo membeberkan kesuksesan desa yang telah berhasil mengelola keuangan dengan baik.
Bahkan ada desa di Bali yang bisa mengelola asetnya hingga mencapai 800 miliar rupiah.
Jika potensi ini terus dikembangkan, perekonomian dan kesejahteraan masyarakat akan meningkat pesat.
Lebih dari 34 miliar rupiah setahun dengan keuntungan lebih dari 14 miliar. Dan bahkan di Bali ini juga unik karena budayanya kuat dan agamanya kuat.
Setiap desa tuh hampir mempunyai kayak saving and loan badan gitu ya, kayak bank pasar lah kalau di Indonesia.
Dan bahkan salah satu desa di Badung itu asetnya dari bank saving and loan body-nya itu lebih dari 800 miliar rupiah, satu desa.